Karena ER, Aa jadi kepikiran untuk maju.
Beda pisan sama Ajat. Aa Kemet teh kagum dan menghargai Eros.
Beda sekali sama Sopi. Ngobrol sama Eros teh lebih nyambung.
Kenapa tuh aku diem?
Dari mana aja sih? Malam.
Masih kelayaban aja.
Pakai bawa radio segala lagi. Udah tahu masih.
Sakit. Sudah.
Bubur encup, Bu. Dia teh lagi galau.
Dia kan tidak punya.
Radio.
Bengkak. Pak Kemet. Tah, Pak Kemet. Pak Kemet, mukanya bengkak.
Tentu tidak.
Aduh. Kamu mah ninggalin aku aja tuh.
Sudah malam.
Masih ingat Mesir?
Masih ingat piramida?
Gak mau ah, udah malem.
Bukan sekarang atuh.
Pak Kemet, Pak Kemet nggak jadi nganterin kita pulang.
Eh, sepatunya tadi lepas.
Ngapain sih kita ke sini?
Om Wawan ngasih surat.
Dikasih duit juga enggak.
Ini, Cak, ada surat.
Surat dari Pak Ustadz Besar Alkemet.
Surat ini teh surat cinta.
Eh, anak kecil teh gak boleh ngomongin cinta.
Ya.
terima kasih ya
Assalamualaikum.
Tunggu sebentar ya.
Pak gurunya ada, Ce?
Pak Guru udah berangkat.
Eh.
Mau ngobrolin masalah Kemet sama Eros.
Kemet sama Eros.
Silakan atuh masuk.
Tidak usah, Ce. Terima kasih.
Eros kan sudah mau dilamar sama Ajat, Ce.
Kemet jangan ngedeketin Eros lagi.
Eros suka sama Kemet?
Tidak. Kenapa khawatir?
Ya gitu aja, Ce.
Permisi, terima kasih.
Eh, kita dibohongin sama Mang Kemet.
Pak Ustadz Alkemet.
Sekarang, Teh.
Sir nggak pernah diceritain.
Juga ya. Jangan-jangan dia nggak pernah ke sana.
Dikembalikan, bukan dibalikin.
Ya udah kalau gitu Pak Ustadz.
Kita ke sekolah ya.
Apa saya salah nulis ya?
Ini mah bukan dikembalikan.
Gak apa-apa, Bu.
Bukan ke rumah saya supaya.
Boleh atuh, masa nggak boleh?
Tapi Erosnya lagi ke depan.
Sebentar kok katanya.
Nunggunya jangan di sini atuh.
Assalamualaikum.
Baru. Baru.
50 kali ngelempar batu.
Aa.
Digebukin sama anak buahnya A'ajat.
Tanya mereka tuh, jangan tanya Aa.
Mereka kapok tidak ngegebukin Aa?
Dengar radio tidak semalam?
Ya radio ER atuh. Masa radio AA?
Kalau dengarnya di radio AA, berarti kita lagi bareng dong.
Jangan-jangan dia nggak tahu aku ngirim lagu.
Maksud Eros, stasiun radionya apa, A?
Akan kirim lagu buat ER.
Iya, tahu, A.
Aa Kemet suka beneran atau main-main ya?
Ya.
Udah 1 jam.
Iya, udah 1 jam.
Thank you.
Eros bilangnya mau ke mana?
Tadi ada Kemet nggak di rumahnya?
Bapak juga gak nanyain sama ibunya Kemet.
Eros sama Kemet?
Tidak, tidak. Ini lagi ngobrol sama emak.
Nah aja tunggu di sini ya, biar bapak yang cari.
Najat silahkan duduk dulu.
Emang Aa Kemet nggak tahu kalau Aa Ajat mau ngelamar Eros?
Semua orang se-Cibarengkok tahu, Er.
Kenapa tuh Alkemet masih mau ngedeketin Eros?
Tidak mau tahu.
Udah biasa ya?
Oke, masih ada.
Masih kebayang dikejar-kejar Bapak ER.
Apa tuh yang kamu suka dari Eros?
Kan banyak pisan cewek yang lebih cantik.
Itu apanya, A?
Ya banyak wanita yang cantik.
Tapi wanita yang cantik.
Yang punya kalian.
e r tak pinter
aja di kepikiran untuk maju
Pintar.
e r tak pinter
e r tak pinter
Aja.
e r tak pinter
e r tak pinter
Maju.
Beda pisan sama Ajat.
Aa Kemet teh kagum dan menghargai Eros.
Beda sekali sama Sopi.
Ngobrol sama Eros teh lebih nyambung.
Kenapa tuh aku diem?
Aa mau bikin usaha juga.
Supaya bisa kebantu banyak orang.
Seperti harus gimana, A?
Bantu orang gimana?
Kalau nanti Eros Collection berkembang.
Akan ada banyak orang yang kerja sama ER.
Namanya ngebantu orang, Er.
Eros gak kepikiran sampai ke situ.
Cu.
Eh, tadi kan saya sudah bilang.
Iya, tadi saya sudah bilang.
Saya nggak lihat, Kang.